Budaya dan adat di Luwuk Banggai, Sulawesi Tengah masih cukup kental.
Bagi masyarakat yang tinggal di atas perbukitan.
Biasanya mereka mencari rotan sebagai mata pencaharian.
Nah, karena berada di hutan, sebelumnya mereka akan ada tarian ritualnya terlebih dahulu.
Kita akan belajar tentunya.
Oke, ini boleh dijelaskan sedikit gak sih?
Ini mengenai tarian ini bagaimana sejarahnya?
Ini tari tradisi suku Saluan, masyarakat Balua Doda.
Oke, kenapa namanya seperti itu?
Karena biasanya masyarakat sini sebelum mengambil rotan di hutan mereka ritual dulu.
Tari Baladoa Mongala Uwe dilakukan dengan cara merentangkan tangan.
Dan menggoyangkannya secara tidak beraturan.
Kepala pun digoyangkan.
Ke kanan, kiri, dan ke atas sambil melompat-lompat bak burung di gunung yang sedang terbang.
Gerakan-gerakan tarian ini juga seperti meminta ke atas dengan tatapan mata yang dalam seperti memohon.
Kostum penari yang diikatkan di tubuh merupakan kain tenun nambo, kain tradisional suku Saluan.
Sedangkan kain merah yang diikatkan di kepala penari pria.
Sebagai lambang keperkasaan pria suku Saluan.
Kami hanya melakukan tariannya saja.
Dikarenakan terkadang jika dilakukan dengan ritual akan ada penari yang kerasukan.
Tadi tarian kita Baladoa Mongala We.
Nah, sekarang kalau sudah seperti apa sih biasanya kalau habis tari ritual seperti itu?
Biasanya kalau selesai ritual kita ke tempat pengambilan rotan di gunung.
Bersama-sama, nggak boleh sendiri-sendiri.
Nah, setelah nanti kita ambil rotan, kita kembali ke kampung, ke balai seperti ini, kita duduk bersama untuk syukur.
Oh, ini makan, kita makan makanan ini. Apa ini? Ada apa aja biasanya?
Salua namanya kela.
Makan-makan setelah mengambil rotan dilakukan sebagai tanda syukur.
Biasanya lokasi yang dipilih adalah balai rumah warga.
Selanjutnya, saya pun menuju ke Bukit Kasih Sayang.
Di sini ada spot foto berbentuk hati dan bunga matahari dengan latar belakang pemandangan laut dan kota Luwuk.
Ya, setelah belajar tarian khas Luwuk, ini saatnya saya isi perut sebelum ke tempat selanjutnya.
Tapi sebelumnya saya sudah ada di Bukit Kasih Sayang, di mana di sini kita bisa melihat seluruh kota Luwuk dari atas sini.
Tentunya sambil nyobain cemilan khas Luwuk, yaitu ubi.
Bilangnya harus gitu. Yuk.
Ubi bangga yang saya cicipi ini termasuk ubi langka.
Karena hanya ada di wilayah Banggai.
Ubi ini hanya bisa tumbuh di tanah yang berbatu.
Ubi ini memiliki rasa yang berbeda dibandingkan dengan ubi lainnya.
Pisang lowe dipilih dari pisang yang masih hijau.
Karena jika sudah matang justru tidak dapat diolah.
Untuk menikmati ubi dan pisang di sini, Anda hanya perlu merogoh kocek 15.000 sampai 20.000 per porsinya.
Nah, di sini saya nyobain ubi banggai.
Yang beda dengan daerah-daerah lainnya adalah ubinya di sini dia empuk.
Nggak keras, empuk, dan nggak ada rasanya.
Justru yang membuat rasa adalah ini nih, uniknya.
Makan ubi pakai sambal, sambelnya sambal dabu-dabu.
Ada yang terasi, ada yang roa.
Nah, di sini juga ditemenin sama pisang lowe.
Justru pisangnya di sini rasanya kayak ubi.
Jadi nggak ada rasa manis ataupun rasa sepet.
Mencicipi cemilan, segarnya es kelapa.
Sambil ditemani semilir angin di atas bukit.
Sesudah perut kenyang, kini saatnya saya menyegarkan diri di air terjun Salodik.
Di sini kita bisa menghirup udara segar sambil bermain air.
Duh, dingin sekali airnya, segar.
Arus airnya tidak terlalu deras.
Bebatuannya pun tidak terlalu licin.
Tapi kita harus tetap hati-hati ya, karena permukaannya yang tidak rata.
Karena ini kali pertama saya berenang di air terjun, saya tidak berani melompat seperti yang lain nih.
Berenang, jalan-jalan. Lompat-lompat tidak?
Gimana air terjunnya? Ya, baru.
Apa? Airnya dingin, segar.
Berendam dan menikmati aliran air terjun jadi akhir perjalanan saya hari ini.
Airnya yang jernih dan pepohonan yang rindang membuat saya ingin berlama-lama di sini.
Apalagi biaya masuknya yang sangat murah.
hanya dua lima ratus per orang
Per orang. Murah bukan? Untuk tempat.
Berwisata bersama teman dan keluarga.
Sandra Insanasari, Angga Cita Kesuma, Lubuk Banggai, Sulawesi Tengah.